Prabu dan Hanum dan Andrea.
Oke, Andrea cantik sekali pagi ini.
Dan suaranya bagus sekali ya Praps ya.
Iya, lagunya juga enak banget ya.
Jadi pemirsa, Andrea itu yang sekarang sedang.
Ramai dibicarakan di mana-mana.
Begitu. Ini adalah.
Ya, yang baru saja memenangkan sebuah kompetisi luar biasa.
Di London, Inggris.
Nomor satu lagi.
Kok bisa sih?
Anda kan waktu itu sama papaku.
Coba cek di website kan.
Siapa tahu ada ajang songwriting.
Terus kayaknya sayang banget kalau lagu-lagu Andrea itu.
Nggak dicoba dimasukin ke kompetisi di luar negeri kan.
Siapa tahu bisa menang.
Terus ya udah, Ana kebetulan kemarin ketemu yang dari Inggris, judulnya Song Academy.
Ternyata empat lagu Andrea yang Andrea submit masuk semua.
Kamu serakah deh.
Terus gimana? Terus habis itu ya diumumin lagi top 10.
Dan kebetulan satu lagu Andrea masuk, judulnya Who We Are itu.
Itu juara satunya.
Ya, itu juara satunya.
Thank you. Keren banget. Itu kan kompetisi luar negeri.
Tapi emang sebelumnya udah pernah ikutan kompetisi lokal juga?
Kalau lokal pernah sih Indonesian Idol Junior.
Oke. Iya, Oh, pernah ikut dulu?
Tapi itu udah dulu banget. Udah.
Tapi ini aduh kok bisa akhirnya saya dengar-dengar.
Mengalahkan tiga top 3-nya itu kemarin ada Kanada sama Slovenia ya.
Gimana caranya kamu dari Asia ucuk-ucuk tau-tau jadi juara di London gitu?
I mean, kalau bukan karena papa mamaku kayaknya.
Terus jadi sekarang gini kan, itu kan ajang untuk ini ya, penciptaan lagu gitu ya.
Andrea sendiri kalau menciptakan lagu itu kayak gimana sih biasanya?
Biasanya mulai dari melody sih.
Kalau Kalau melodinya strong, Anda baru lanjutin jadi lagu. Musiknya dulu.
Habis itu lirik, habis itu ya.
Kalau yang barusan deh, kayak yang lagu si Huyar ini berapa
Lama prosesnya?
Terus mulai dari mananya dulu bikinnya?
Jadi kan Anda sempat bawa lagu ini ke Swedia.
Tapi pas Anda ke sana, Anda cuma ada verse doang kan.
Terus ada lirik juga, tapi.
Pas Sania bilang ini kayaknya chorus deh.
Jadi pas chorusnya itu harus cari nada yang lebih tinggi lagi biar lebih.
Gitu kan. Nonjok gitu ya. Lebih nonjok ya.
Kalau ceritanya liriknya itu kamu terinspirasi dari sehari-hari.
Atau kisah kamu sendiri atau orang lain atau gimana biasanya?
Andrea lagi telepon temen Andrea malam-malam, terus kayak.
Tuh. Ya. Teman, bukan. Oh, Teman, papa mama.
Bapaknya udah gini aja.
Ya, itu, aduh.
Nanti ditanya lagi.
Enggak, kita lagi ngomongin tentang kehidupan, terus kayak tentang sekolah.
Aduh, kita mau kabur aja deh.
Gini-gini, udah males sama hidup.
Terinspirasi dari situ.
Terinspirasi dari situ.
Terus ke piano.
Mulai deh kok kayak keluar.
Semua ini keluar gitu kan.
Terus melodinya keluar, liriknya keluar. Terus.
Kamu mulai kapan sih bisa tahu bahwa kamu tuh punya bakat dalam menulis lagu gitu?
Karena lagunya udah banyak banget, ada berapa sekarang yang udah diciptain?
Apa nggak kebanyakan itu segitu? Oh,
oh dua album tuh berarti itu ya
Selesai.
Album kedua sih Juli ini kayaknya apa.
Udah keluar juga?
Tapi katanya Andra ini dari usia 10 tahun.
Iya, gimana gimana awalnya menemukan, eh kok ternyata saya tuh punya bakat ini ya gitu.
It's funny actually, karena kan Anda lagi liburan ke Jerman sama keluarga.
Anda tiba-tiba demam, nggak bisa ikut sama keluarga jalan-jalan, jadi Anda di kamar aja sendirian kan.
Bosen, nggak tahu kenapa ke toilet terus dapat inspirasi untuk nulis lagu.
Itu toilet harus jadi tempat suci sekarang.
Jalan berkahnya di situ lagi.
Tapi ini sekarang kan Andrea udah jadi viral nih.
Banyak sekali musisi lokal yang akhirnya mau ngajak kolaborasi karena.
Andrea juga disebut-sebut sebagai.
Dari WR Supratman, pencipta lagu Indonesia Raya gitu.
Kalau kepikiran Bapak WR Supratman.
Dari sekolah pas Anda SD itu kan apa dengerin Indonesia Raya.
Kok ini enak ya lagunya, enak.
Tapi pas habis dengar kabar bahwa Andrea itu cicitnya kayak.
Oh iya, yang benar aja ini nggak mungkin.
Andrea kepingin kayak cita-citanya menjadi beliau kan.
Sekarang bawa tuh lagu Indonesia nya ke luar ya.
ada lagu indonesia nggak sih yang dicapain sama kamu
Ada, tapi belum keluar.
Oh, tapi belum keluar.
Sebentar lagi. Rahasia ya.
Oke, nextnya deh, Andrea mau ngapain lagi?
Ini kan ambis menang competition ini akhirnya dapat tawaran masuk banyak.
Kampus-kampus musik terbaik dunia, FYI.
Berkeley juga menawarkan untuk Andrea masuk ke sana.
Tapi akhirnya yang diambil bukan di sana justru ya?
Bukan, Ani ambilnya Cal Arts di LA.
Kenapa tuh nolak-nolakin mereka?
Kayak jujur banget Andrea.
Ini langsung hakim gitu.
Enggak, ini udah banyak pertimbangan sih.
gak ada sih
Dari semua universitasnya, terus kayaknya yang di LA itu emang yang terbaik.
Karena Nana juga kepingin apa ya, dapatkan exposure sama belajar ilmu yang mereka apa akan ajarkan itu.
Mereka juga belajar apa kasih pelajaran nyinden sama gamelan.
Jadi aneh kaget.
Kan malu kan dari negara sendiri. Jadi nanti apa kayak satu bulan kemudian.
Nanti mau belajar. Mau coba ya.
Tapi udah belajar nyindennya belum di sini?
Tapi gamelan udah.
Kalau nyinden kita tes dulu nih, Prof.
Aduh, gak bisa.
Pergi September.
Apa S1 atau S2 atau di S1.
Wah, luar biasa ya.
Terus karirnya di sana.
Nanti kalau kuliah jangan lupa untuk terus berkarya buat Indonesia juga.
Bangga banget ya bisa ketemu Andrea.
Semoga Andrea bisa mengharumkan nama Indonesia dan menginspirasi banyak anak-anak muda di luar sana untuk seperti
Sekarang ini zamannya.
Berkarya sesuai dengan passion.
Sesuai dengan passion.
Kayak Andre kayak begini kan. Betul.
empat belas tahun sudah dua puluh lagu
Saya satu lagunya nggak kelar-kelar, Prap.
Kelarnya, no.
Tapi ini sebelum kita berpisah sama Andrea.
Kita mau dengerin satu lagu lagi dari Andrea, boleh kali ya?
Mau.
Mau bawain lagu apa nih?
oh sayang banget itu ya
Kita yang sih.
Oke, kalau gitu Andrea, thank you so